Sebanyak 650 guru, dosen, dan tenaga kependidikan di wilayah Jabodetabek sudah terlihat memenuhi
Lapangan SMA Negeri 70 Jakarta pada Rabu pagi. Mereka adalah sebagian dari total 5,5 juta pendidik dan
Tenaga kependidikan yang rencananya akan mendapatkan vaksin pada tahap kedua ini. Para
Tenaga pendidik ini terdaftar menerima vaksin melalui undangan dari Kementerian Pendidikan.
Dan kebudayaan. Hari ini itu merupakan peluncuran pertama untuk vaksinasi guru, pendidik, dan
Tenaga kependidikan. Nah, setelah ini menyebar ke seluruh Indonesia. Hari ini sebagai inisial awal.
Itu sekitar 500 para guru, ada dosen, ada pendidik, non formal juga, informal juga, ada beberapa aktivis.
Pendidikan gitu, semuanya hari ini sebagai.
Inisiasi awal. Sepanjang yang saya tahu, mereka sangat antusias untuk ikut divaksin. Karena tahu.
Ya, pendidik itu harus jadi contoh pertama. Kedua, mereka adalah kaum terdidik, ya kan. Jadi.
Mereka percaya betul bahwa secara ilmiah itu vaksin adalah cara untuk memutus mata rantai.
Dan ketiga, tanggung jawab akademik mereka ingin jadi segera ngajar gitu. Pelaksanaan vaksin perdana.
Bagi tenaga pendidik ini juga dihadiri langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim, dan
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Sebanyak 6 tim vaksinasi dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta, TNI,
Serta Rumah Sakit Persahabatan diterjunkan dalam pelaksanaan vaksinasi ini. Kalau kita bisa.
Menyelesaikan vaksinasi ini sampai dengan akhir bulan Juni, tahun ajaran berikutnya di bulan Juli.
Bisa insya Allah sudah melakukan proses tatap muka walaupun dengan protokol kesehatan.
Yang masih dijaga, tapi kita sudah bisa mulai melakukan, melatih kebiasaan baru melakukan.
Tatap muka dengan protokol kesehatan yang lebih baik. Kami juga telah memutuskan bahwa misalnya.
Sudah ada alokasi vaksin yang akan kami prioritaskan itu yang jenjang lebih muda dulu. Ya, jadi jenjang SD.
PAUD, dan SLB, baru ke SMP, SMA, SMK, baru ke perguruan tinggi. Kenapa kita melakukan itu?
Kalau banyak Bapak Ibu di sini orang tua pasti mengerti, semakin muda semakin sulit melaksanakan.
PJJ. Dari total sasaran vaksinasi tahap kedua yang mencapai 38,5 juta, sebanyak 17 juta dosis.
Di antaranya akan diberikan kepada pekerja pelayanan publik. Kementerian Kesehatan menyebut
Distribusi vaksin tahap kedua ini akan difokuskan di 7 provinsi di Pulau Jawa dan Bali dan secara
Bertahap akan disebar ke seluruh tanah air. Miladia Rahma, Sidki Irfan, Jakarta.